Sesosok bayi berjenis kelamin perempuan ditemukan dalam keadaan hidup di depan musola oleh warga Sawangan, Depok.
Warga langsung membawa bayi malang ini ke RSUD Kota Depok untuk mendapatkan pertolongan.
Warga Sawangan, Depok digegerkan dengan adanya penemuan bayi perempuan.
Bayi yang diperkirakan baru usia sehari ditemukan warga di depan halaman musola Darus Saadah di Jalan Raya Muhtar, Sawangan, Depok.
Seorang pekerja galian yang pertama kali melihat adanya bayi yang nangis dan tergeletak di halaman musola masjid.
Lantaran tidak tega melihat kondisi bayi, pekerja langsung melaporkan kepada warga terdekat.
Warga kemudian membawa bayi perempuan tersebut ke RSUD Depok.
Diduga bayi tersebut baru saja dilahirkan dengan kondisi kurang sehat dan sengaja ditinggalkan oleh orang tuanya.
Kejadiannya sih, saya sedang duduk-duduk sama istri saya di depan.
Tukang gali lubang ini kabel.
Datang ke rumah, bilang ada orang buang bayi di musola.
Saya datang kemari ya. Kemudian saya lapor ke ini, apa namanya?
kemudian saya laporkan ke bayi ini
Dia langsung sana bawa. Itu.
jadi langsung ke sana
Diperkirakan bayi ini masih berumur 1 hari.
Saat ditemukan masih terdapat tali pusar pada bayi malang tersebut.
Setelah ditimbang, bayi tersebut memiliki berat 2 kg.
Kini bayi tersebut masih mendapatkan perawatan intensif dokter RSUD Kota Depok.
Bayi tersebut diketemukan di musola As-Saadah di Jalan Raya Montar sekitar jam 6 pagi.
Masuk ke rumah sakit jam 6 lewat 45 menit.
Menurut perkiraan ini lebih dari 24 jam.
Jadi terlihat dari tali pusatnya yang masih segar, bagus gitu.
Dan jenis kelamin bayi ini perempuan dengan berat badan 2000 gram.
Guna penyelidikan lebih lanjut, kasus ini telah ditangani Polsek Sawangan Depok.